Di mana calon wakil presiden Sandiaga Uno nonton bareng film Hanum Rangga bersama para relawan pemenangan.
Hanum dan Rangga merupakan film yang diadaptasi dari novel laris karya Hanum Rais dan juga Rangga Almahendra.
Sementara itu, disinggung soal protes kaum disabilitas beberapa waktu yang lalu.
Calon Wakil Presiden nomor urut 01 Ma'ruf Amin menegaskan bahwa ia tidak berniat menyerang fisik kaum disabilitas.
Calon Wakil Presiden nomor urut 02 Sandiaga Uno nonton bareng film Hanum Rangga bersama para relawan pemenangan Kamis petang.
Ditemani sang istri Nur Asia Uno, Sandiaga menonton film besutan Manoj Punjabi ini di salah satu mal di kawasan Blok M, Jakarta Selatan.
Sandi menyebut film yang diadaptasi dari novel laris karya Hanum Salsabila Rais dan Rangga Almahendra ini memiliki review yang bagus.
Sandi berharap sektor industri perfilman nantinya mendapat perhatian lebih dari pemerintah.
Karena dianggap berhasil menciptakan banyak lapangan kerja.
Jadi ini salah satu bentuk kita mendorong dan mensupport ekonomi kreatif, khususnya di industri film.
Kita diberitahu film ini oleh Pak Manoj Punjabi bahwa lebih dari 200 lapangan kerja yang tercipta.
Mulai dari kameramen, asisten kameramen, dari scriptwriter.
Sementara itu, calon wakil presiden.
Nomor urut 01 Ma'ruf Amin melakukan kunjungan ke Provinsi Kepulauan Riau.
Dalam kunjungannya, Ma'ruf berjumpa dengan tim pemenangan massa dari 9 partai politik pendukung.
Disinggung soal sebutan budek dan buta, Ma'ruf menjawab dengan tegas bahwa dirinya tidak ada niat untuk menyerang fisik kaum disabilitas.
Saya kan tidak bilang fisik, tapi batin.
Jadi itu nggak ada hubungannya dengan fisik.
Ya.

Ya, nanti ada yang nangani.
Ucapan tersebut disampaikan oleh Ma'ruf saat menyampaikan sambutan pada acara Deklarasi Barisan Nusantara di kawasan Cempaka Putih, Jakarta Timur pada Sabtu.
bicara tentang seperti apa
satu hal yang saya inginkan ketang achieve
batin klrr kalau akan terkena sedikit berat sama banyantai juga akan berkesempatan menurun ke banyantai in
masih saja pelihataan j imagined daya